Atau kemudian dari kami mencoba, ya deh coba jalur manual dalam arti ya kita menghubungi puskesmas sendiri gitu.
Jadi kayaknya by system ya, by system jadinya ada yang seperti saya, adik, dan ayah itu bisa dapet nih.
Ini yang justru tadi yang nyambung dengan di depan tadi kita fokus pada kesejahteraan hewan, yaitu.
3 bulan yang lalu mengatakan bahwa kalau ikan itu busuk dari kepalanya.
Kita sudah sampai di ruang pelayuan dan ini adalah proses pertama dari pembuatan teh.
Tidak ada gap sosial dan ekonomi.
Tinggal seorang diri, ia amat takut menjadi korban salah sasaran.
Mungkin squad setahun ke depan kali ya Chen ya.
Semua dibiaya negara.
Asik berkeliling di sekitar hulu danau, ada budidaya ikan dengan keramba yang menarik perhatian saya.
Dehidrasi, kekurangan gizi, dan luka-luka.
Ini adalah seperti yang saya sebutkan tadi adalah
Enggak, karena sakit doang. Sakit dikit.
Luar biasa sekali Allah itu berarti ya, Pendeta.
Ada juga sup celor hangat dengan kuah udang, pangsit, acar bawang, dan selada roman.
Para pedagang mengaku tidak hanya tonase kulakan yang turun.
Tapi semua pekerja pabrik di tahu ini sudah bertahan hingga tiga generasi.
Tidak percaya bahwa Tuhan itu ada.
Tetapi mungkin modalnya tidak cukup untuk membeli yang baru.
Ilahi, hal-hal yang Allah izinkan terjadi dalam.
Ia membuka usaha ini pada awal 2012.
Suasananya itu benar-benar masih asri.
Dengan melintasi dua provinsi dan lima kota.
Kenyal banget dan rasanya gurih, kaldu ayamnya berasa banget.
Ya untungnya cederanya bukan karena.
Kalau yang beda dari tahun lalu, apa kira-kira yang dibeli oleh pelanggan di sini?
Jadi pasti mereka punya banyak masalah.
Jadi nggak bakal lagi kesulitan cari sumber listrik.
Dari Adam sampai kepada Yesus sendiri.
Maksudnya audiens itu akan mencerap visualnya.
Seru sekali. Jadi karena kita bawa anak kecil, jadi kita nggak usah capek-capek naik ke lereng untuk menikmati sunrise.
Para pendengar yang budiman, oleh sebab itu tetap bersama dengan kami.
Pasti ada seseorang perancang.
Tanpa ada political will dari presiden atau dari pihak eksternal.
Sehingga akan membandingkan dengan harga pada saat dulu dia beli. Mungkin dulu waktu saat beli misalnya ada jenis tas tertentu ya, katakanlah.
Kemudian penghapusan LKDN atau local content gitu ya.
Ya di FIBA Asia Cup nanti kita bakal ketemu Matthew Dellavedova.
Itu gitu. Kalau yang terlibat itu.
Razia kejahatan jalanan terus digelar polisi setiap hari Jumat, Sabtu, dan Minggu.
Tingginya partisipasi masyarakat ini dinilai sebagai respons positif masyarakat.
Karena kan cowok cewek sebenarnya tuh semuanya tuh sama.
Selain berat, gerakannya pun harus
Saya memilih untuk beristirahat sambil menikmati suasana alam di glamping atau glamour camping.
Tidak diberikan kehidupan yang layak begitu ya.
Harus dilakukan dengan bijak, baik besarannya maupun peruntukannya.
Bebas dari rasa takut dan tertekan.
Para pelaut ini ada seorang yang.
Sekarang barangkali fokusnya bisa bagaimana mengembangkan baterai itu ya, baik nanti untuk industri dalam negeri maupun untuk diekspor.
Nah, kemudian yang kedua itu dibutuhkan untuk melakukan inovasi di dalam melakukan research and development dalam penggunaan nikel tadi.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Solanin yang tidak baik bagi tubuh.
Yaitu ulek atau tumbuk pada oncomnya.
Terutama kalau kasus-kasus di mana hewan tersebut mengalami penyiksaan yang beruntun.
Ya. Jadi bukan hanya kedelai tapi yang lain-lain.
Nantinya, pihak kepolisian juga akan bekerja sama dengan Dinas Kesehatan dan PUPR sebagai antisipasi bencana.
Juga nggak mau maksain Bram untuk main di window 3.
Biar kelihatan cerah gitu.
Warga yang tinggal di daerah sarang tawuran seperti Matraman dan sekitarnya ini sering merasa was-was.
Tim Liputan CNN Indonesia, Bali.
Dengan kemajuan teknologi di sosial media.
Sekarang saya berada di Cibatu, tepatnya setelah melewati Limbangan.
Dan juga beragam destinasi wisata.
Belum pernah.
Ini dampaknya sangat sangat luar biasa sekali dan akan merembet ke mana-mana gitu.
Untuk menerapkan standarisasi kamar rawat inap.
Padahal kita tahu institusi Polri punya kemampuan untuk melacak praktik judi dengan sangat mudah.
Kondisi satwa ini diperburuk dengan kesulitan keuangan yang dialami Medan Zoo sejak pandemi.
Langsung bisa menjelaskan semuanya.
Secara khusus untuk ruang Alkitab Menjawab.
Nah, ini nanti kita perdalam nih pada pertemuan berikutnya.
Bagaimana kalau kita tutup Medan Zoo untuk sementara agar tidak dilihat oleh publik?
Dan ini juga yang selalu menjadi pendapat-pendapat visitor Sendetako Medan Zoo.
Tapi untuk pelayanannya tetap sama-sama optimal gitu.
Dan produksi minyak pada wajah yang lebih melimpah.
Kasus-kasus penganiayaan terhadap hewan ini.
Suara lantang terdengar, bahkan dada dibusungkan agar nyali lawan ciut.
Dan diharapkan memang ini bisa menjadi alternatif.
Harimau yang mati sebelumnya itu adalah penyakit yang bukan baru terjadi 1 bulan 2 bulan begitu.
Adalah lapisan-lapisan udara.
Dalam kondisi seperti ini, peran orang tua sangatlah penting.
Dan juga ke dalam mulut.
Namun, jika di hari libur panjang seperti Lebaran,
Selanjutnya, marilah kita mengikuti mimbar Suara Pengharapan.
Jadi saya mau ingatkan bahwa.
Untuk menciptakan cita rasa dan aroma yang kuat.
Para pedagang mengaku mengurangi pasokan.
Yang lebih miskin daripadamu.
Untuk nafkahmu sehari-hari.
Pihak rumah sakit juga meningkatkan layanan IT dan juga sumber daya.
Inilah Radio Advent Suara Pengharapan yang kami pancarkan dari Pulau Guam.
Lantas bagaimana Anda melihat pengawasan dan juga treatment kepada hewan-hewan di Medan Zoo?
Menang dan kalah itu juga wajar.
Itu dihitung gitu dari penghafalan.
Keterangan dari Alshad sendiri di videonya di sosial media yang juga kita upload di sosial media kita itu menerangkan.
Saat itu, Polres Sukoharjo bekerja sama
Penampilan yang enak dilihat juga punya andil besar untuk membangun penilaian orang lain kepada kita.
Kemudian kita juga diminta untuk batuk-batuk dulu.
Sudah punya rencana akan mudik lewat jalur mana?
Tidak ada ruang merchandise, tidak ada toilet yang cukup cukup qualified juga di sana.
Agak susah gitu ya kalau misalnya Pras mungkin.
Mereka kemudian turun ke lapangan untuk menyelamatkan hewan yang membutuhkan pertolongan tersebut.
Lagi, lagi, lagi, terus, terus, terus, terus. Hop, hop. Ya, ya. Ya, angkat.
Ada servisnya, ada dan lain sebagainya itu ya.
po box delapan ribu sembilan puluh jakarta dua belas ribu delapan ratus sepuluh indonesia
Dan ini yang sampai sekarang belum terselesaikan dan alhasil yang kita dengarkan adalah kabar kematian harimau terus-menerus.
Pemantauan dilakukan dengan baik dan sangat ketat.
Karena kesehatan itu menurut undang-undang adalah hak dasar.
Tapi ini adalah program jangka panjang yang memang terus dilakukan nanti oleh Bulog.
Pastinya awalnya ini harus dibeli dulu.
Karena pasar ini bisa didatengin sama semua orang.
Atau bagaimana nih untuk memprediksinya pasar seperti apa?
Ini para pendengar, kami mohon undur diri dahulu saat ini.
Kemudian ditambahkan kuah sesuai selera.
Dari tanggal 8 sampai dengan 19 April.
Tidak melanjutkan itu ya.
Belum puas main airnya, kita lanjutkan kanoing ya.
Bapak Sailendra. Selamat pagi, Pak Sailendra.
Dan Anda sedang mendengarkan Suara Pengharapan.
Ketika kita menjalankan lembaga konservasi, otomatis kita membutuhkan orang-orang yang cukup berkompeten di bidangnya.
Nah, itu melalui alam ciptaan.
Agar anggaran yang dimiliki karena sulit dalam mengumpulkannya.
Memisahkan siang dan malam. Malam.
Dan kita rescue 53 anjing.
Dari sesuatu yang sudah ada.
Memudahkan banget sih dibandingkan dengan takeaway yang banyakan orang males makan di rumah, mungkin cari inspirasi baru.
Jadi bangunan dengan material yang lebih berat ini akan menimbulkan resiko runtuh yang lebih besar saat terjadi gempa bumi.
Itu adalah oleh karena ada sinar.
Mari kita melakukan hal benar dengan cara yang benar.
Dari getaran gempa, ya, bertahan dari keruntuhan dan bersifat fleksibel untuk meredam getaran gempa.
Tes PCR kumur merupakan pemeriksaan untuk mendeteksi virus corona dalam tubuh dengan cara berkumur.
Meski tidak terisolir, pihak Muspika Patarukan melakukan mediasi.
Kalau menurut saya sih oke-oke aja ya.
Kenapa pemuda kurang kerjaan ini memilih bertarung dekat dengan perumahan warga?
Ciri khas dari ulu kutek lenca adalah kehadiran oncom.
Karena ini belum fase kita menjual di waktu yang tepat.
Kali ini saya memilih spot di punggung gunung di Kecamatan Kintamani yang diberi nama Batur Sunrise Pool.
Tidak mengenal satwa liar kita, ini juga menjadi pertanyaan kita atau mungkin menjadi problem yang cukup general di negara kita.
Agar tahu secara keseluruhan dari atas ya.
Struktur ini atau fondasi ini akan
Sekitar 200 sampai 300.
Harga per paketnya Rp40.000.
Ya, Pak Fahmi, bagaimana Anda menilai penggunaan istilah LFP ini ya, Pak?
Dan jangan sampai keluarga kita ikut-ikutan aksi ini.
Kalau FIBA Asia Cup itu kalau di sepak bola itu Piala Asianya basket lah gitu.
Dalam pembuatannya, adonan mie direbus terlebih dahulu.
Mereka sempat diperiksa karena terlihat berjalan bergerombol.
Mungkin kita bakal mulai dari review dari Tour Aussie.
Jadi kelas 3, kelas 2, kelas 1 akan sama seperti kelas 1 semua pelayanannya kayak gitu.
Kita sampai berhenti guys.
Memang untuk audiens yang orang Indonesia terutama.
Yang kalau tidak rutin dibersihkan akan menimbulkan masalah pada kulit wajah.
Mungkin Reza bisa masuk tuh di posisi 4.
Tidak peduli orang-orang pemimpin pemudanya.
Kendus kata orang-orang gitu, aromanya beda.
Dan Pak Jokowi juga baru saja menegaskan belanja alutsista secara efisien.
Katanya overuse juga kemarin.
Seperti AC, entertainment, dan juga suplai listrik AC 220 volt.
Dalam sungai di Nunukan, Kalimantan Utara.
Agar ketika bencana gempa atau bencana hidrometeorologi datang,
Jadi semua punya cerita masing-masing.
Yang akan diantarkan langsung ke rumah pasien dalam tempo 1 kali 24 jam.
Bagi setiap masyarakat, khususnya di bidang kesehatan.
Nah, kebijakan yang memberikan beban APBN ini barangkali kebijakan yang blunder yang harus dihapuskan itu, Mas Yuda. Ya.
Jadi bagaimana kami sebagai.
Gila, gila, kereta sampai berhenti.
Kita terangin juga supaya jangan deg-degan atau tegang gitu kan.
Bisa jelasin dikit dong, lu kenapa tuh sebenarnya tuh?
Namun tempat tinggal hewan-hewan yang diperdagangkan.
Mulai di Johar gitu kan begitu juga.
Dan memanasnya geopolitik dunia.
Segera membuat sistem yang lebih bagus agar tidak.
Bisa disinggahi sehingga bagi para pemudik tidak perlu khawatir apabila ingin mengisi perut, beribadah, atau beristirahat sejenak.
kita gimana memutar otak tetap tamu kita bisa makan dengan senyaman kita makan di restoran tapi tempatnya kita pilih di mobil
Salah satunya adalah kedai yang menawarkan konsep pop-up dining experience ini.
Bu, gimana Bu, katanya sebulan sampai kemarin berhenti terima pesanan nasi kotak.
Tergantung dari kebutuhan berkendara dan juga situasi lalu lintas yang ada.
Keputusan besaran tarif sebelum nantinya.
Ini ya pas momen megengan nih ya jelang Ramadan. Iya.
Makanya kalau saya melihat bagian konsorsium 303 yang beredar, kemudian beberapa hari.
Tapi kalau masuk lemari pendingin bisa bertahan sampai 5 hari.
Dan juga masyarakat yang ingin kembali langsung melihat produk-produk secara langsung itu bisa meramaikan kembali pasar Tanah Abang yang merupakan pasar terbesar di Asia Tenggara.
Selamat mengikuti dan selamat mendengarkan.
Saat ini adalah, walaupun kita tidak bisa melihat sosok.
Ditambah lagi, pria memiliki folikel rambut yang lebih banyak.
Metode pemeriksaan ini serupa dengan PCR swab, yakni pengambilan sampel melalui nasofaring dan orofaring, tetapi hanya dengan berkumur.
Melalui Alkitab, melalui Yesus sendiri.
Tapi kalau kita lihat Pak Bambang, grafik yang dianggap sengaja dipublikasikan di media sosial.
Mungkin ada kata-kata apa itu.
Keakrapan atmosfer lokal pun terasa.
Terkait pengawasan pada kepolisian.
Tetapi untuk pembukaannya pada tanggal 11 nanti.
Dan itu artinya sekarang sudah ada 4 varian Chery Omoda.
Baginya dengan nominal tersebut ia mendapatkan pelayanan yang baik dan mudah.
Jadi Anda mau coba yang mana? Tim Liputan CNN Indonesia.
Nah, tenses di dalam bahasa Ibrani itu hanya dua.
Siap, mantap ya udah Bu, selamat dilanjut. Ya.
Sementara untuk spesifitas memang sudah cukup tinggi, yaitu 97%, yaitu kemampuan untuk mendeteksi spesifik virus corona di dalam tubuh kita.
Berbahan dari telur bebek.
Pondasi sebaiknya terhubung dengan sabuk pondasi atau slof yang diberi lapisan pasir untuk berfungsi untuk meredam getaran.
Per April 2021, pemerintah resmi mengeluarkan terobosan metode pemeriksaan baru, yakni PCR kumur.
Pak Presiden selalu mengarahkan kepada kami, kepada kita itu bahwa kita sudah lama.
Jalan dan
Dan sudah bisa mengendari skuter atau sepeda motor.
Organisasi advokasi hewan, dan individu.
Yang mencetus atau juga sebagai pencetus iritasi pada tenggorokan.
Dan Coach Reko juga kaget sih menurut gue ya.
Jadi ini sekali lagi ini bukan program yang apa pemadam kebakaran karena naik, enggak.
Itu hanya tiga contoh dari ratusan kejadian.
Sekarang mulai ada apa, kalau kita ngelaporin hari ini langsung direspon cepat.
Gue yakin pasti diganti Widi sih.
Terus bubur bayi. Oh, bubur bayi.
Bumbu rempah-rempahnya kuat sekali.
Semoga memberikan pencerahan terkait dengan teknologi baru penggunaan ELV ini dalam industri EV atau electronic vehicle.
Lalu bagaimana kita bisa mengetahui perputaran harganya kira-kira nanti akan meningkat berapa persen?